Ieu ninggalkeun ieu tos sepuh.

Iya, kayak ulah ieu susah orang teh. Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek? Yang mana yang sakit?

Ngilu masih kerasa sakit apa, Mbah? Masih. Kelingan. Ngilunya juga nyeri-nyerinya. Enak. Tidak mudah memang bagi seseorang.
Yang sudah lanjut usia tetapi masih terus bekerja banting tulang sampai hari ini. Bukan karena keinginannya sendiri, tetapi karena keterpaksaan untuk bisa melanjutkan penghidupan. Kami menemui Ibu Piah di Kabupaten Tasikmalaya. Seseorang istri yang tangguh, tiada pernah henti untuk bekerja dan berdoa untuk kesembuhan suaminya.
yang sudah lanjut usia tetapi masih terlalu kerasa sakitnya yang mana yang terjadi ini memang berarti itu adalah suatu perjalanan yang tidak bisa dikendalikan
Tarhim mengangkat tubuhnya sendiri dari tempat tidur. Hampir satu bulan ke belakang, tenaga seakan tiada bersisa lagi di kedua kakinya.
Bulan puasa tahun lalu, pria 74 tahun itu terjatuh saat hendak pulang ke rumah dari sholat tarawih di masjid.
Hingga kini, kemampuan fisiknya semakin menurun.
Untuk kebutuhan sehari-hari, bahkan hanya sekadar mandi, Tarhim tidak mampu sendiri. Piah, sang istrilah yang menemani dan membantunya.
Piah juga harus rajin-rajin memijat Tarhim.

Ya.
Memang hanya itu usaha yang bisa ia lakukan untuk mengurangi rasa nyeri di sekujur tubuh Tarhim.
Sebetulnya bukan sekali dua kali Tarhim terjatuh.
Lebih dari 10 tahun silam, Tarhim juga pernah mengalami kecelakaan akibat tanah longsor.
Nulungan parabot di bumi Mang Adang. Nah, teh seet di bumi na teh di budak.
Panggulan. Nah.
Silila di tonggoh.
Kai.
Paren. Oh, kena kayu ya. Panen dunia teh mau buruk na jalan.
Maraneheun kandang domba anu aya teh.
Kasudu ku eta ku kai urug hingang.
Ieu teh kana tunduk kana cangkeng.
Pasangan suami istri ini tinggal berdua di Desa Tenjowaringin.
Kecamatan Salawu, Kabupaten Tasikmalaya.
Sementara ketiga anak mereka sudah menikah dan tinggal terpisah.
Hanya sesekali anak mereka menengok, terutama saat hari raya.
Sebenarnya berulang kali Tarhim dan Piah mendapat ajakan untuk tinggal bersama anak mereka.
Namun keduanya memilih tinggal di rumah sederhana mereka ini karena tak mau merepotkan.
Bagi Piah dan Tarhim.
Selagi masih ada tenaga dan kekuatan untuk berusaha, mereka akan terus berjuang.
Sejak sakit, Tarhim yang semula bekerja sebagai penyadap nira tak bisa lagi bekerja.
Artinya, Piah harus menggantikan perannya sebagai tulang punggung keluarga.
Di usia yang tak lagi muda.
Piah mencari kerja apa saja asal halal.
Ia menjadi petani serabutan.
Seperti sekarang, saat musim panen belum tiba.
Pia tak tinggal diam.
Piah bertugas menyiangi padi yang berumur 2 bulan ini dari gulma rumput liar.
Dalam sehari, Piah mendapat upah Rp30.000.
Sungguh sebuah angka yang tak.
Seberapa jika dibandingkan dengan pekerjaan berat yang harus dilakukan seharian.
Dan untuk biaya hidup dua orang di rumah.
Belum lagi selama bekerja, artinya Pia harus meninggalkan Tarhim sendirian di rumah.
Dalam kondisi tak berdaya.
Kalau butuh apa-apa gitu.
Pan di dieu di Temerakan.
Kalau makan sendiri.
Jadi duduk juga maksa gitu.
Teu tiasa duduk kan sabaraha dinten.
Teu tiasa kieu we makan oge.
Jadi malah berapa minggu, berapa hari terakhir itu nggak bisa duduk sendiri itu.
Abah semakin ini kepikiran.
Kumaha nya, susah we.
Kerja, kerja sendirian.
Masih hujan oge gini butuh mah terus we.
Tapi kalau pas ditinggal sempat nggak ada kejadian apa gitu di rumah?
Puguh ai kasampak.
Gitu parak. Setiap hari begitu?
Bukan karena keinginan, apalagi mengisi waktu luang.
Pekerjaan sebagai buruh tani serabutan yang harus dijalani Piah.
Adalah karena keterpaksaan.
Tapi Sang Kuasa tidak pernah meninggalkannya.
Jika masih belum ada mukjizat kesembuhan bagi Tarhim.
Rahmat kesehatan tidak pernah pergi dari Raga Piah.
Sosok istri tangguh, penguat keluarga.
Kerja wae ripuh.

kerja wahai repu
Piah tidak bisa hanya mengandalkan satu pekerjaan.
Demi menghidupi dirinya dan suami.
Ia juga menjadi buruh pembuat gula aren.
Di rumah tetangga yang berjarak sekitar 200 meter dari rumahnya.
Membuat gula aren butuh waktu hampir satu hari.
Sari nira yang disadap di pagi hari akan dimasak di atas tungku api selama lebih dari 4 jam.
Sampai hasilnya mengental dan berwarna kecoklatan.
Selama proses memasak ini, tungku tidak boleh ditinggal untuk menjaga nyala api tetap stabil.
Dalam sekali proses pembuatan bisa diperoleh kurang lebih 50 gula yang sudah dicetak.
Atau setara 5 kilogram.
Dalam satu hari, Piah tidak dibayar dengan uang tunai.
Ia bisa membawa pulang 1 kilogram aren sebagai upah.
Jika dijual, 1 kilogramnya laku seharga Rp20.000.
Meski tidak seberapa, Piah menjalani setiap pekerjaannya dengan ikhlas.
Alih-alih mengeluh karena lelah, ia justru selalu berjuang di sisa usianya.
Menunjukkan bakti dan cinta.
Untuk sang belahan jiwa.
Semangat ini membuat para tetangga tak tinggal diam.
Mereka banyak memberikan lapangan pekerjaan untuk mengurus sawah dan kebun pada Piah.
Untuk menambah penghasilannya.
Ya, harapan saya mah pada akhirnya itu sembuh lah.
Itu aja, kalau Dahimnya sembuh, Ibu Pianya nggak bakalan repot nyariin.
Buat nafkah, buat makan, buat beli obat.
Yang utamanya dia itu kerja keras, buruh, kuli, gimana buat beli obat.
Itu mau dapat upah ngerambet apa ngarit gimana, langsung beliin obat itu.
Dari warga saya juga semua udah tahu.
Sering ngasih buat makan, apa nengokin yang.
Yang bisa nggak beri apa-apapun.
Nengok mah sering ada gitu.
Upah untuk sehari tentu hanya cukup untuk berbelanja kebutuhan rumah tangga hari itu juga.
Memanfaatkan upah yang didapat, Piah berbelanja sayur dan lauk sederhana untuk dimasak hari ini.
Ia biasa berbelanja di warung terdekat yang jaraknya tak bisa dibilang cukup pendek.
Dari warung, Pia harus menempuh perjalanan sekitar 1 km.
Tapi medannya tak main-main.
Jalanan perbukitan naik turun ini masih belum diaspal.
Sehabis hujan, bebatuan dan tanah ini tentu licin.
Dan berisiko membuat siapa saja yang melintas jatuh terpeleset.
yang melintas jatuh terpeleset
Tungku api inilah tempat keajaiban terjadi.
Piah sejatinya sama seperti ibu lain.
Mampu menyulap bahan sederhana menjadi sajian yang mengenyangkan untuk satu rumah.
Ia terbiasa berjuang, berhemat dari upah hariannya untuk makan sekeluarga.
Tak ada yang berubah meski rumah sederhananya kini tersisa dua orang.
Tak ada yang lebih nikmat dari sayur sop dan tempe goreng buatan Piah.
Bukan dinilai dari harganya, tetapi dari cinta yang hadir dalam setiap suapan.
Inilah yang membuat Tarhim masih tegar berusaha melawan rasa sakit.
Meski sesungguhnya hanya ditahan saja oleh obat warung pereda nyeri.
Tarhim sesungguhnya terdaftar sebagai peserta BPJS Mandiri.
Namun sudah lama keluarga mereka tak sanggup membayar.
Sebenarnya bukan persoalan biaya berobat yang dikhawatirkan mereka.
Lokasi rumah mereka yang terletak di perbatasan Garut Tasikmalaya ini.
Terletak di tengah kebun yang harus menempuh perjalanan dengan berjalan kaki.
Kurang lebih 20 menit sebelum bisa naik kendaraan roda 4.
Akses transportasi berikut biayanya membuat Tarhim urung memeriksakan diri ke dokter.
Sehat, hoyong babari usaha. Kalau sekarang kan masih kerjanya kerja harus keluar, buruhan gitu. Ada.
Pengen apa misalnya punya usaha atau.
Ninggalkeun ieu ya. Tos sepuh nih. Ya pengennya.
Jagain Abah aja. Iya. Kayak ulah ieu susah orang teh sehari-hari.
Kerja wae ripuh.
Butuh, tapi ripuh.
Piah memang tak berani bermimpi besar.
Harapan yang terselip di tiap doanya sederhana saja.
Agar suaminya bisa segera pulih.
Piah adalah contoh nyata bahwa asa tidak akan padam walau dimakan usia.
Keluarga Ibu Pia tidak hanya mengalami kesulitan ekonomi dan juga kesehatan.
Tetapi rumah mereka yang letaknya begitu jauh dari kota menyulitkan akses mereka untuk mendapatkan hak atas bantuan.
Tetapi keluarga Ibu Piah tidak sendirian.
Mereka memiliki warga sekitar yang terus membantu berbagi kebaikan.
Kisah selanjutnya masih tentang kebaikan lain yang bisa menjadi inspirasi bagi kita.

Orang. Ya emosinya.
Gitu. Iman.
Orang, dikubur orang.
Mudah dilakukan jika kita terus merasakan kebaikan.
Tetapi sulit rasanya bila kita harus terus berjuang mengalami berbagai masalah.
Dan kita harus tetap bersyukur.
Tetapi berbeda dengan Maika.
Kami menemuinya beberapa waktu yang lalu dan menjadi saksi bagaimana Maika.
Sebagai wanita yang lanjut usia tetapi masih terus berjuang.
Untuk menjadi tulang punggung bagi keluarganya.
Namun berkat kebaikan hati dari sahabat baik.
Maika bisa menambah rasa syukur dalam hidupnya.
Ika adalah satu nama yang mengajarkan kita pada rasa.
Ikhlas yang.
Sesungguhnya. Ambilin minum ya. Usianya tak lagi muda, telah lewat 70 tahun.
Tapi beban yang ia tanggung sebagai pencari nafkah masih sangat berat.
Ia tinggal bersama putri tunggalnya, Aisyah, yang berkebutuhan khusus.
Sementara Jua, adiknya, menderita stroke lebih dari 5 tahun.
Rumah peninggalan orang tua di
Desa Mekarjaya, Kecamatan Tarogong Kaler, Kabupaten Garut inilah.
Yang menjadi tempat bernaung mereka bertiga.
Sehari-hari, Ika harus menjadi buruh tani serabutan.
Dengan penghasilan di bawah Rp50.000.
Ia juga terbiasa memulung padi untuk makan di rumah.
Dan mengambil tanaman liar untuk dijual kembali.
Pagi hingga sore tiada henti dengan upah yang hanya cukup untuk makan sehari.
Ini betulin supaya nggak bocor. Dengan udah capek, udah tua, pengen mah pengen warungan.
Gitu ya, Neng, kalau ada mah uang.
Biar bisa di rumah aja gitu.
Kini ada yang sedikit berbeda di hidup Ika.
Setelah kisahnya ditayangkan setahun silam.
Banyak hati yang tergerak untuk sedikit meringankan bebannya.
Bantuan dari sahabat baik telah diserahkan
Kepada keluarga Ikah dan dimanfaatkannya untuk membeli kolam ikan.
Sebuah investasi yang tak pernah terbayang di benak wanita paruh baya ini.
Kolam ini digunakan untuk ternak ikan konsumsi seperti ikan nila dan ikan mas.
Yang bisa sangat berguna untuk kelanjutan hidup Ika.
Berkat uluran tangan sahabat baik pula.
Ikah dan keluarga.
Keluarganya sudah bisa menikmati rasanya punya kamar mandi sendiri.
Tanpa perlu menumpang pada rumah tetangga.
Bagi tiga orang wanita di rumah ini,
Tentu akan lebih mudah dan nyaman bagi mereka.
Jika akses untuk mandi, cuci, dan kakus lebih dekat.
Alhamdulillah sekarang kamar mandi udah enak. Iya.
Nggak usah numpang di orang lain.
Iya, kan aku suka numpang-numpang ke situ.
Kasihan di situ tuh airnya jauh. Suka.
Jatuh di situ tuh.
Mak Ika jatuh.
Waktu belum punya kamar mandi di rumahnya, Mak.
Sekarang udah enaknya, Mbak.
Keluarga Ika, Jua, dan Aisyah.
Juga mendapat perhatian dari pemerintah setempat.
Bantuan sembako, administrasi pembuatan KTP untuk Aisyah.
Hingga pemberian etalase dan barang untuk warung kelontong.
Tiada pernah henti mengalir dari tingkat kelurahan.
Kecamatan, kabupaten hingga Kementerian Sosial dan staf kepresidenan.
Ini adalah bukti bahwa kebaikan tak pernah mati.
Terlebih akan datang berlimpah ruah bagi mereka.
Yang layak.
Mendapatkannya.
Namun Ika tak menelan semua kebaikan itu sendirian.
Ia percaya bahwa kebahagiaan sejati adalah yang dibagi pada sesama.
Bagi Ika, di sisa usianya kini,
Harta duniawi bukan lagi hal yang dikejar.
Melainkan memperbanyak dan mendekatkan diri pada Sang Pencipta.
Beras. Suka gitu aku mah suka ini. Beras dikasih-kasihin orang juga. Heeh, susah.
Sapu saresek.
1 kilo, 1 kilo.
Nggak dimakan sendiri.
Kan itu dapat milik semua.
Kalau dikasih apa, kalau punya rezeki ingat orang itu.
Ya iya. Rezekinya terus ditambah ya, Mak. Heeh.
Kalau mati gimana?
Nggak bisa ngubur sendiri.
Dikubur orang.
Dimandiin orang, dikubur orang.
Ini ibadah we.
Sekarang mah, Neng, ah, nggak apa-apa lagi.
Setiap hari ibadah aja ya.
Mengaji, suka apa buat pengajian.
Di situ di sini kan ikut sama orang banyak.
Satu hal yang pasti.
Puan tidak menjadikan Ikah dan keluarganya.
Seperti menerima rejeki durian runtuh.
Dan bisa berpangku tangan.
Semua boleh ya, Bu?
Tidak menggantungkan nasib pada orang lain.
Menjadi kunci penting yang masih terpatri bagi mereka.
Ikah masih sama seperti Ikah yang kita kenal.
Seorang wanita tangguh.
dia tak pernah berhenti
Kepedulian kita pada orang-orang seperti Ika.
Seharusnya tidak hanya berhenti sampai di sini.
Sebab tidak boleh ada hari libur.
Untuk terus berbagi kebaikan.
Pada siapa saja sesama manusia.
Karena kita saling membutuhkan.